Sejarah mencatat keberadaan Sungai Ciliwung memiliki makna penting dalam perkembangan Kota Depok.
Namun kini kondisi sungai yang juga melintasi wilayah Bogor dan Jakarta tersebut sangatlah memprihatinkan akibat tercemar sampah.
Upaya pembersihan langsung dari sampah yang ada di aliran Sungai Ciliwung menjadi kegiatan sejumlah komunitas di Depok.
Untuk menumbuhkan kepedulian generasi milenial terhadap isu lingkungan.
Minggu pagi 29 September, ratusan pelajar tingkat SMU di Depok, Jawa Barat kompak menyusuri Sungai Ciliwung.
Sambil memunguti sampah di aliran sungai sepanjang 120 km ini.
Menggunakan tangan yang telah dilapisi sarung tangan dan menenteng karung serta plastik.
Para pelajar ini terus memungkuti sampah yang terbawa aliran Sungai Ciliwung.
Untuk nantinya dikumpulkan dan dibawa ke lokasi tempat pembuangan akhir sampah.
Kalinya itu bersih.
Dari sampah-sampah, limbah-limbah.
Sangat sayang banget ya, banyak banget sampah.
Terus banyak banget yang harus di sampah-sampah yang harus dipungutin gitu.
Mungkin buat anak muda biar jangan membuang sampah sembarangan, jadi lebih ke lingkungan.
Menurut aku mungkin buruk ya.
Jadi banyak orang yang membuang sampah sembarangan.
Jadi harusnya tuh jangan membuang sampah di kali kan.
Inilah salah satu cara menumbuhkan.
Kepedulian kalangan milenial agar mau menjaga Sungai Ciliwung.
Yang memiliki sejarah penting dalam perkembangan Kota Depok.
Sungai Ciliwung ini sungai yang sangat bersejarah bagi banyak daerah-daerah yang dilintasinya.
Aktivitas ini menggabungkan dua hal.
Hal yang memprihatinkan.
Yang memprihatinkan pertama, perhatian kita terhadap sejarah yang minim.
Perhatian kedua, kita menjadikan situs sejarah yang besar Ciliwung ini sebagai tong sampah raksasa.
Panitia menargetkan 2 ton sampah bisa dikumpulkan peserta hanya dalam waktu 1 jam dengan menyusuri Sungai Ciliwung.
Kita ingin memberikan pelajaran bagi anak-anak untuk mencintai lingkungannya.
Sehingga mereka bisa paham untuk tidak lagi membuang sampah di sungai.
Untuk menjaga kelestarian ekosistem sungai.
Kegiatan bertajuk Menelusuri Sejarah Munguti Sampah ini.
Merupakan rangkaian kampanye keberagaman Kota Depok yang melibatkan sejumlah komunitas sipil di Depok.
Tim Liputan CNN Indonesia, Depok, Jawa Barat.